DPR menyetujui rancangan Undang-Undang Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara atau RAPBN 2018 untuk disahkan pada rapat paripurna.
Dalam rapat badan anggaran ini disetujui anggaran belanja negara sebesar lebih dari 2.000 triliun rupiah.
Jika dibandingkan dengan anggaran tahun lalu, angka ini naik sebesar 16,2 triliun rupiah.
Rapat ini dihadiri oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri Koordinator Bidang Hukum dan HAM Yasona Lauli,
Menteri PPN dan Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro, dan Deputi Senior Bank Indonesia Mirza Aditya Swara.
Karena itu kalau kita lihat dari asumsi makro yang mendasari penghitungannya.
Dari pertumbuhan ekonomi 5,4, inflasi tetap dijaga pada level 3,5%.
Kemudian suku bunga dan nilai tukar juga relatif akan stabil dan sama.
Itu adalah menggambarkan di satu sisi gerakan ekonomi akan makin kuat.
Namun stabilitas dari sisi harga nilai tukar akan tetap dijaga dan suku bunga.
Yang kedua tentu kita berharap bahwa program-program yang terutama dari sisi belanja.
Akan makin fokus dan makin bisa diimplementasikan secara baik.
Direncanakan dengan baik oleh kementerian lembaga maupun oleh daerah.